Partai Kebangkitan Bangsa dan Gerindra sepakat untuk bekerja sama mensukseskan agenda politik di tahun 2024 nanti.
Kesepakatan tersebut tercapai setelah pimpinan kedua partai bertemu di kediaman Prabowo di Jalan Kertanegara Sabtu malam lalu.
Dan akankah kesepakatan kerjasama ini akan berpotensi memenangkan Pilpres 2024 nanti?
Sore ini saya akan berbincang dengan Ketua DPP PKB Syaiful Huda dan Direktur Carta Politika Yunarto Wijaya.
Halo, selamat sore Mas Huda dan juga Mas Toto, apa kabar?
Selamat sore, Mas Saiful Huda. Sore, Siap.
Saya ke Mas Huda terlebih dahulu ini.
Mas Huda, ini tentu menjadi perbincangan banyak masyarakat saat ini terkait dengan pertemuan yang dilakukan oleh Caimin dan juga Pak Prabowo tadi malam.
Sebenarnya kalau Pak Prabowo sempat mengatakan bahwa ada kesepakatan dan juga kerjasama yang sudah dilakukan.
Dan juga tentunya apa yang diperbincangkan tadi malam ini menjadi pertanyaan kita semua.
Sebenarnya apa kesepakatan dan juga kerjasama yang dilakukan?
Karena setelah itu sepertinya Pak Prabowo dan juga Caimin ini senyumnya sumringah sekali ini.
Ya, perlu disampaikan di publik termasuk pada kesempatan sore hari ini.
Tadi malam setelah dari berbagai rangkaian pertemuan kami di DPP PKB dengan DPP Gerindra.
Tadi malam kita putus untuk mesepakati membangun koalisi dalam rangka menyongsong persiapan Pilpres 2024.
Nah, salah satu opsi dari nama koalisi itu adalah Kebangkitan Indonesia Raya.
Dan di dalam rapat tadi malam kebetulan saya juga hadir langsung.
Teman-teman sedang on proses.
Menyiapkan persiapan persiapan menuju deklarasi.
Ini kapan deklarasinya ini, Mas Huda?
Ya, mungkin belum bisa disampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Cari hari baiknya dan momentum baiknya.
Mas Huda, tapi sebenarnya.
Kenapa begitu harus dinanti nanti terlebih dahulu terkait dengan kapan koalisi ini akan dideklarasikan begitu?
Sementara partai partai lain sudah curi start begitu untuk melakukan deklarasi terkait dengan koalisi ini.
Ya paling tidak kita sih sudah selesai ya siapa calon presidennya, siapa calon wakil presidennya.
Jadi kalau toh ini dideklarasi mungkin tertunda sebentar lagi gitu.
Tapi ini pertama kali koalisi dibentuk dan sudah jelas calonnya.
Jadi siapa ini calonnya ini kalau dari PKB dan juga Gerindra ini?
Sekalian di sini, Mas.
Ya, ditebak aja oleh publik.
Secara fatsun politiknya kebetulan kursi Gerindra lebih banyak dikit dari PKB.
Ya, artinya fatsun itu yang akan kita pakai dalam rangka untuk
Mengusung siapa yang berposisi sebagai calon presiden dan wakil presiden.
Mas Toto ini berbicara soal apa yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Huda.
Mulai dari koalisi yang tentunya akan dideklarasikan dalam waktu.
Saya tidak tahu kapan ini tadi tidak dijelaskan secara rinci oleh Mas Huda.
Dan juga yang akan diusung menjadi calon presiden dan juga calon wakil presiden dari dua partai ini.
Kalau dari Mas Toto sendiri bagaimana melihatnya?
Siapa ini sebenarnya yang akan diusung?
Dan juga kapan akan dideklarasikan?
Kira-kira dari Mas Toto sendiri.
Ya, yang pertama ini kan menunjukkan ya bahwa hipotesa bahwa ketika terjadi open election.
Open election itu kan adalah situasi ketika incumbent tidak bisa maju kembali.
Situasi politik akan lebih cair.
Pola koalisi lebih sulit untuk terbaca.
Karena semua merasa peluang yang tadinya lebih tertutup ketika incumbent bisa maju kembali.
Karena incumbent biasanya sangat kuat.
Lalu kemudian sekarang peluangnya terbuka.
Ini yang menyebabkan publik akhirnya bingung nih.
Kalau kita tonton kan ada koalisi misalnya yang terkait dengan PKB ada Semut Merah.
Kemarin sempat terungkap juga isu katanya akan ada deklarasinya malah dengan Demokrat dan PKS.
Walaupun per kemarin menjadi terbantahkan kembali gitu ya.
Dan sebelumnya kita tahu di luar PKB ada yang menyatakan diri sebagai KIB.
Prinsipnya adalah koalisi pertemuan politik itu tidak bisa kita sebut sebagai koalisi sebelum resmi.
Dia kemudian mendaftar nanti di KPU.
Karena faktor ikatannya adalah apa yang disebut dengan capres dan cawapres ya.
Lalu kemudian kalau sudah nanti terbentuk pemerintahan, ikatannya biasanya bernama menteri.
Memang masih dalam tahapan job seeker begitu.
Jadi ada jabatan yang mengikat mereka.
Nah, sebelum deklarasi, jadi saya harus mengatakan juga.
Dan mengeluarkan nama, ya ini kongko politik.
Sama seperti KIB, sampai sekarang saya sebut juga tongkol politik.
Mereka bahkan tidak berani menyebutkan sama sekali satu nama presiden bahkan di antara mereka bertiga.
Jadi kita masih harus menunggu.
Tapi kalau memang kemudian mengeluarkan nama.
Saya pikir ini baik buat pendidikan politik.
Dari situ kan publik kemudian bisa menguji nama tersebut.
Mengeluarkan kritik, memberikan masukan, dan kemudian diuji juga konsistensinya.
Apakah jangan-jangannya testing water atau memang konsisten sampai kemudian pendaftaran.
Dan minimal ketika memang namanya sudah dikeluarkan dan sudah ada komitmen yang jelas.
Saya pikir itu akan makin membuat jelas analisis dari publik, dari pengamat untuk melihat oke, kemudian akan ada berapa poros.
Karena kan berarti jelas akan ada misalnya Pak Prabowo dengan Caimin, dengan Gerindra dengan PKB.
Sisanya tinggal kita hitung kemudian kan.
Apakah PDIP akan sendiri?
Akan mengajukan Puan atau Ganjar.
Dan kemudian kemarin yang baru memunculkan nama Pak Surya Paloh.
Apakah akan membentuk poros sendiri atau kemudian bergabung dengan salah satu poros lain.
Tapi kalau kita lihat coba dari nama yang ada kan.
Sepertinya Pak Surya Paloh, kalau betul ya, akan konsisten pada tiga nama itu.
Minimal tidak akan bergabung nih dengan koalisi kebangkitan Indonesia Raya.
Dari situ kita bisa juga melihat kemudian poros mana yang masih bisa terbentuk lain.
Saya tetap mengatakan.
Ini kongko politik sampai Mas Saiful Huda nanti akan muncul dalam deklarasi nama tebakan saya Pak Prabowo dengan Cak Imin.
Kalau belum dilakukan, menurut saya ini juga sebuah kongko politik semata.
Ini sebenarnya kalau dilihat dari apa yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Toto.
Bahwa sebelumnya juga ada rencana untuk membentuk koalisi Semut Merah.
Lalu ternyata saat ini sudah istilahnya sudah pacaran begitu.
Sebenarnya keseriusan dari PKB ini seperti apa, Mas Huda?
Ya, semua yang kita lakukan komunikasi politik karena tidak hanya PDIP kan yang bisa melakukan pengusungan sendiri.
Selebihnya kan tidak ada.
Termasuk kemarin kita komunikasi dengan teman teman PKS, dengan Demokrat.
Semangatnya adalah kita ingin membangun koalisi ini lebih besar gitu.
Karena nanti kalau ini jadi, kemudian misalnya kita deklarasikan, tentu kita berharap tidak hanya Gerindra PKB.
Kita juga masih berharap partai lain yang sudah juga bisa bergabung dengan kita.
Ini proses akan berjalan.
Tentu saya setuju apa yang disampaikan oleh Mas Yunarto, selama ini belum dideklarasikan.
Mungkin sifatnya masih kongko gitu.
Masih akan berubah begitu ya?
Itu kadang ada yang serius itu.
Jadi tinggal diumumkan.
Jadi ini levelnya tidak lagi hanya level pacaran.
Ini sudah kira-kira ijab kabul.
Tinggal kapan itu mau diresepsikan gitu aja.
Tapi komunikasi dengan.
Tahu dalam proses perjalanannya.
Dalam proses perjalanannya kita bisa menambah partai lain lagi untuk bisa bergabung dalam koalisi kebangkitan Indonesia Raya ini.
Tapi komunikasi dengan PKS maupun Demokrat dan lain sebagainya bagaimana sejauh ini dengan adanya pertemuan bahkan sudah ijab kabul ibaratnya antara PKB dan juga Gerindra?
Fine-fine aja, kita sampaikan apa adanya.
Sebelum kita datang ke Pak Prabowo juga kita sampaikan.
Kita akan silaturahmi dengan Pak Prabowo.
Ini follow up dari perbincangan yang sudah agak lama antara DPP Gerindra dan PKB.
Kita sampaikan apa adanya.
Dan semua saya kira semua partai mengerti suasana politik kita karena sekali lagi memang sebagaimana Mas Indra sampaikan, 2024 itu kilometer nol.
Artinya semua partai memang berkepentingan untuk mendorong kader terbaiknya dalam pilpres.
Dan PKB sendiri berkomitmen untuk mengusung paling tiga pasangan dalam Pilpres.
Jangan sampai dua pilpres.
Dua pasangan saja.
Siapa saja itu pasangannya?
Ya, kita lihat.
Kalau kita kan sudah jelas.
Kita lihat aja pasangan dua lagi poros mana yang mau didorong karena tadi sampai oleh Mas Yunarto kayaknya masih kongko gitu.
Kalau kita kan sudah.
Beyond itu.
Walaupun nanti mungkin ada ketidaksepahaman dengan PKS ataupun Demokrat terkait dengan pencalonan siapa, tetap akan diajak begitu Mas Huda ya untuk bisa bergabung dalam koalisi ini.
Ya, karena kan aturannya kan begitu.
Semua partai kan harus mengusung dalam pilpres.
Nah, karena itu kita akan mencari titik temu seluas luasnya kepada semua partai.
Nah, tentu memang ada beberapa partai yang hampir pasti nggak bisa gabung ya karena punya platform sendiri, punya komitmen dan target sendiri gitu.
Tapi kami masih merasa ada beberapa partai yang masih bisa gabung dalam koalisi kita.
Kalau Mas Toto sendiri melihatnya bagaimana?
Apakah dengan koalisi antara Gerindra dan juga PKB ini tentunya akan membuat ataupun akan memenangkan pemilu nantinya?
Ya, pertama sebelum masuk ke memenangkan pemilu,
Membaca bagaimana kemudian konsekuensi dari keberanian.
Katakanlah dua partai ini nanti untuk memunculkan deklarasi dengan langsung nama capres-cawapres.
Yang membedakan mereka misalnya dengan KIB atau isu terkait semut merah dan lain-lain gitu ya.
Jadi kalau kita umpamakan ini sebuah perkawinan kan jadi jelas ya bahwa yang mau kawin ini adalah dua sosok.
Katakanlah Pak Prabowo dengan Caimin.
Nah, itu memang baik.
Buat kebutuhan orang-orang yang mau diundang gitu ya.
Tapi kan harus kita lihat mengundang partai lain ini, kalau kita analogikan perkawinan tadi, mereka bukan diundang sebagai undangan yang sekedar akan makan-makan dan salaman saja.
Ada di antara partai-partai itu yang sebenarnya pengen jadi mempelai juga misalnya kan.
Dan ketika nama sudah dipastikan, mempelai yang tadinya yang ingin menyatakan diri atau mengajukan diri sebagai mempelai kan pasti akan mundur gitu.
Dan tadi Mas Saiful Huda sudah menyatakan juga dengan jelas.
Kalau saya berhitung bahwa Nasdem hampir tidak mungkin.
Lalu kedua, PDI Perjuangan menurut saya juga sulit.
Atau kemudian jadi menarik membaca yang partai-partai di grey area nih.
Yang misalnya tidak ingin memaksakan diri ketua umumnya untuk maju, tapi misalnya mulai melirik.
Sosok seperti Ganjar ataupun Anies.
Nah, itu juga mungkin akan berpikir kalau kemudian mereka melihat peluang dari Ganjar atau Anies lebih kuat dibanding Pak Prabowo.
Tapi buat saya ini pendidikan politik.
Seharusnya partai berani melakukan ini sehingga kemudian tidak melemparkan isu bahwa pertemuan yang mereka lakukan mengatasnamakan koalisi.
Tapi tidak berani menyebutkan nama yang kemudian hanya memunculkan yang namanya gosip dan rumor politik.
Kalau itu yang seperti yang terjadi pada KIB.
Menurut saya itu hanya memunculkan rumor politik tanpa memberikan kepastian apa pun.
Kebetulan untuk saat ini dengan komunikasi dengan Mas Huda terputus.
Tapi kita akan tetap lanjutkan.
Saya tetap langsung ke.
Mas Toto, ini berkaitan dengan apa yang kita lihat pada Sabtu malam ataupun tadi malam begitu.
Ini kan PKB dan juga Gerindra itu kan secara resmi seperti tadi juga yang sudah diungkapkan oleh Mas Toto juga belum mengumumkannya begitu ya.
Sebenarnya penting nggak sih untuk mengumumkan nama koalisi untuk mendeklarasikannya itu?
Yang pentingnya sebetulnya kan memang ketika mereka menyatakan ini koalisi menuju pilpres.
2024. Ya yang harus diumumkan adalah nama.
Gitu. Kalau sebatas cuma mengatakan kami akan bekerja sama di 2024 loh.
Puncak acaranya itu adalah bagaimana mereka akan daftar bersama-sama nanti ke KPU, berkampanye bersama-sama.
Dan kemudian menang atau kalah itu akan ditentukan oleh publik.
Itu yang menyebabkan menurut saya deklarasi menyebutkan nama itu adalah sebuah indikator awal bahwa koalisi ini serius.
Dan saya berharap memang ini cepat dilakukan ya oleh PKB.
Dengan Gerindra, sehingga kemudian tidak lagi sekedar menimbulkan rumor ditahan 2 bulan, 3 bulan, 6 bulan.
Kalau itu yang terjadi ya menurut saya semuanya artinya kan hanya melakukan sebuah manuver supaya tidak ketinggalan beritanya.
Supaya bisa menaikkan bargaining position dan kemudian supaya tidak hilang dari perbincangan publik terkait dengan 2024.
Tapi kok kalau dari statement yang dikeluarkan oleh Mas Saiful Huda tadi, kita dengar statement dari Pak Prabowo dan Cak Imin.
Sepertinya memang ada sebuah keseriusan dibandingkan dengan apa yang saya lihat di KIB.
Oke, Mas Toto, tadi kan seperti yang tadi sudah saya tanyakan ke Mas Huda terkait dengan ketika si PKB dan juga Gerindra ini istilahnya ijab kabul begitu.
Sebenarnya kalau dari PKS dan juga Demokrat kan katanya mau diajak juga untuk berkoalisi.
Kalau melihat dari calon presiden yang akan diusung oleh.
Oleh PKB dan juga oleh Gerindra begitu.
Apakah ini nantinya akan sepertinya buyar begitu?
Akan tidak diteruskan untuk koalisi ini.
Hanya dua partai saja.
Ya, memang akan ada hambatan ketika atau resiko yang muncul ya.
Ketika nama presiden dan wakil presiden ini dimunculkan jauh-jauh hari.
Dan itu kebetulan adalah dua sosok ketua umum.
Satu ketua umum.
Satu ketua umum.
Karena mungkin akan ada partai yang kemudian bertanya.
Apa untungnya buat saya?
Karena logika dalam secara elektoral bahwa ketika kemudian yang maju adalah ketum Gerindra dan ketum PKB.
Yang akan mendapatkan limpahan efek ekor jas atau kotel efek itu kan kedua partai tersebut.
Sisanya bisa dikatakan hanya ikut mendukung tanpa mendapatkan limpahan elektoral.
Itu yang pertama.
Yang kedua risikonya adalah mereka juga akan berpikir.
Loh, saya kan belum tentu jagokan Pak Prabowo.
Atau ketika saya jagokan Pak Prabowo, saya pengen ketum saya jadi cawapresnya.
Seperti yang terjadi misalnya pada Demokrat, kita tahu sering kali menyebut nama AHY harus menjadi capres atau cawapres.
Atau kita belum pernah mendengar ya, misalnya di PKS apakah dari Pak Salim Segaf Al Jufri atau Ahmad Saiku misalnya ingin maju juga.
Nah, itu secara otomatis kan akan menutup peluang mereka untuk menjadikan kadernya.
Misalnya sekedar menjadi cawapres sekalipun gitu.
Nah, makanya biasanya koalisi itu baru akan menyebut nama capres.
Andai kata pun mereka.
Berani lakukan itu di awal.
Nah, ini makanya saya sebut sebagai sebuah pendidikan politik yang bagus.
Kalau mereka langsung berani menyatakan nama capres cawapres.
Walaupun ada resiko politik seperti yang tadi Mas Iqbal tanyakan.
Bahwa ada partai-partai mungkin yang akan langsung back off ya.
Dan peluangnya mungkin tinggal menarik partai-partai yang memang sepertinya tidak punya ambisi sama sekali memajukan ketumnya.
Entah untuk capres ataupun cawapres. Tapi.
Menarik soal Caimin sendiri.
Kalau menurut survei ini seperti apa kalau Caimin?
Atau Kofifah begitu.
Kalau misalnya dilihat dari surveinya untuk pemilihnya siapa nih yang kira-kira lebih baik dibandingkan dengan mungkin dari partai lain?
Ya, kalau kita lihat memang Cak Imin dalam hal ini ketum PKB ya.
Itu belum mendapatkan elektabilitas yang cukup untuk menjadi seorang capres.
Kita tahu dalam berbagai lembaga survei.
Rilis yang dilakukan menyebutkan hanya mengerucut ke tiga nama.
Pertama Ganjar, lalu kedua ada Pak Prabowo, ketiga ada Anies Baswedan.
Jadi memang kapasitas dari tokoh PKB dalam hal ini misalnya yang sering disebut adalah Caimin.
Yang kedua adalah Ibu Khofifah, memang lebih kepada sosok cawapres.
Makanya ketika kemudian partai ini misalnya akan mendeklarasikan nama Prabowo dengan Caimin.
Dan hanya menempatkan Caimin sebagai cawapres.
Selain karena alasan yang Mas Saiful Huda tadi katakan.
PKB suaranya lebih rendah dibandingkan dengan Gerindra.
Tapi juga mungkin adalah sikap realistis menyadari Cak Imin memang sulit untuk dipaksakan menjadi orang nomor satu.
Jadi kelanjutannya untuk ke depannya ini.
Sebaiknya PKB ini seperti apa nih kalau misalnya menurut dari Mas Toto sendiri?
Apakah tetap harus mencari dukungan dari partai lain?
Ataupun mengganti, mungkin bisa kita katakan mengganti calon wakil presiden dari koalisi ini.
Ya, mungkin namanya lebih baik.
Kalau bicara kepentingan Cak Imin, pasti Cak Imin ingin dirinya sendiri yang maju ya, tentu saja.
Tapi memang yang harus dihitungkan adalah bagaimana kemudian ada partai lain yang bisa masuk.
Dan yang harus dihitung adalah bagaimana kemudian poros ini lebih punya kemungkinan untuk menang.
Apabila mereka juga bisa memastikan bahwa lawan dari Pak Prabowo elektabilitasnya tidak setinggi Pak Prabowo.
Ya kalau kita lihat sekarang nama Ganjar itu kan ada di atas Pak Prabowo ya.
Di hampir semua.
Lembaga survei yang kemarin melakukan rilis.
Sehingga bagaimana politik ketika mereka bisa menggait partai lain.
Komunikasi yang dilakukan dengan partai lain.
Itu juga bisa berpengaruh bagi bertambahnya kekuatan untuk mendukung pasangan ini.
Yang kedua juga kemudian bisa bermain catur politik.
Untuk kemudian misalnya ikut menentukan bahwa poros-poros yang terbentuk.
Itu tidak kemudian malah membahayakan posisi dari pasangan ini.
Yang bisa dikatakan paling berani di awal.
Oke, sejauh ini seberapa yakin Mas Toto terkait dengan koalisi yang akan mungkin saja akan dideklarasikan dalam waktu dekat terkait dengan Gerindra dan juga PKB ini?
Kalau melihat dari apa yang tadi sudah Mas Toto jelaskan.
Saya cukup meyakini sih berani saja ya Pak Prabowo dengan Caimin mengeluarkan nama ini.
Tapi memastikan bahwa kemudian nama ini betul-betul akan daftar di KPU itu kan yang jadi pertanyaan.
Akan jadi pertanyaan.
Karena kalau kita analogikan tadi lagi seperti seorang dua orang yang menyatakan diri akan menikah.
Kita tahu sampai sebelum hari H akad dan resepsi, itu kan tidak bisa dinyatakan bahwa mereka sudah menjadi pasangan gitu kan.
Masih banyak hambatan, godaannya juga masih ada.
Kita tidak tahu apakah Pak Prabowo nanti dalam perjalanannya berkomunikasi dengan partai lain, melihat ternyata ada sosok cawapres lain yang lebih menguntungkan dirinya untuk bertarung.
Atau ketika kemudian PKB menemukan sebuah titik temu bahwa ketika berkomunikasi dengan partai lain, mereka bisa bersanding dengan capres yang lebih kuat.
Atau jangan-jangan ada terbentuk sebuah poros yang berani memajukan Cak Imin sebagai capres.
Artinya peluang masih sangat terbuka, pertama karena waktu yang masih sangat lama.
kampanye baru dimulai bulan november dua ribu dua puluh tiga
2023, artinya kita masih melihat 1 tahun 5 bulan.
yang kedua kita tahu belum semua partai
Tidak, belum semua partai.

Dan komunikasi politik masih sangat terbuka.
Sehingga keberanian untuk mendeklarasikan pasangan ini pun tidak bisa kita jamin dan kita anggap sebagai sebuah ijab kabul.
Tapi hanya sebuah pernyataan akan menikah yang kita masih bisa melihat banyak godaan dan kemungkinan lain dalam perjalanan.
Baik, lagi-lagi politik itu cair.
Tentunya kita juga terus mencari tahu sebenarnya ke arah mana nantinya PKB dan juga Gerindra akan bermuara.
Bahwa memang ini butuh waktu.
Apalagi untuk pemilu sendiri memang baru tahapannya baru dimulai.
Dan kita akan sama sama melihatnya nanti di tahun 2023 dan juga 2024.
Terima kasih sekali lagi Mas Toto sudah berbincang dengan kami.
Sama-sama, Mas Iqbal. Iya.
Dan tentunya kita berharap semuanya akan baik baik saja.
Dan kita juga tetap akan selalu dihantui oleh pertanyaan-pertanyaan terkait dengan ke mana masing-masing partai ini akan bermuara nantinya.